Inilah detik-detik pasca sebuah kanopi minimarket di kawasan Warung Gunung, Lebak, Banten, roboh dan menimpa dua pengunjung dan empat kendaraan pada Kamis siang.
Evakuasi seorang warga yang tertimpa kanopi dilakukan menggunakan alat berat.
Korban yang mengalami luka berat langsung dibawa ke Rumah Sakit Umum Rangkas Bitung, sementara korban lainnya dibawa ke puskesmas terdekat.
Lagi ngobrol ngobrol sama temen saya kan. Ada bunyi, petak, petek, petak, petek bunyi. Saya nggak ngeh kalau itu mau roboh. Saya bangun, udah nimpa. Jadi pas begitu saya bangun mau loncat tadinya, udah ketimpa bagian saya setengah aja segini. Gencet saya ketimpa. Berapa menit tadi lama di situ nungguin. Kejadiannya tadi jam 13.30 bahwa telah terjadi ambruk kanopi atau konstruksi bangunan daripada Indomaret, gerai Indomaret.
Kepolisian sektor Warung Gunung langsung melakukan proses olah TKP setelah mengevakuasi para korban.
Belum diketahui penyebab pasti robohnya kanopi minimarket tersebut.
Adi Mazda, Lebak, Banten.